Kita lihat relawan dan simpatisan dari pasangan Anies dan Cak Imin.
Ini mengantarkan pasangan dari Koalisi Perubahan.
Yang didukung oleh tiga partai.
Yakni Nasdem, PKS, dan juga PKB.
Pimpinan partai-partai ini berada di belakang ya.
Sampai di KPU pukul 8.
Tapi harus mundur.
Karena akan atau sudah melakukan konsolidasi terlebih dahulu.
Dan mundur sekitar 15 hingga 20 menit.
Dan prosesi mereka ini sudah dimulai dari kantor masing-masing partainya ya.
Kalau kita lihat tadi Pak.
Dari jam 4.30 waktu Indonesia Barat.
Pasangan ini sudah berkegiatan.
Melakukan konsolidasi dan silaturahmi.
Di partai-partai pengusung.
Pak Hadar, kalau melihat dari pengalaman Pak Hadar.
Saat itu saat menjadi komisioner KPU di pemilu 2014.
Pasti suasananya berbeda.
Tapi perbedaannya signifikan nggak, Pak?
Dalam artian sudah pasti dalam artian jumlah pasangan.
Calon sudah hati.
Kalau kekuatan-kekuatan politiknya.
Juga cukup bervariasi begitu.
Tapi persisnya apa?
Sebetulnya nanti kita coba lihat di dokumen dokumen.
Misalnya visi misi program mereka begitu ya.
Tentu kita semua atau saya pribadi berharap.
Mereka bisa menjabarkan lebih rinci program-program mereka.
Kalau visi saya kira semua ya sama karena kita.